Dengan tangan terborgol, DN yang masih duduk di bangku sekolah menengah atas ini hanya mampu tertunduk malu ketika digiring polisi untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya.
DN ditangkap polisi setelah aksinya memamerkan kemaluan di sebuah rumah kos wanita.
Tindakannya itu direkam oleh penghuni kos kemudian dibagikan di media sosial dan menjadi viral.
Menurut DN, aksi eksibisionisme ini baru pertama kali ia lakukan.
Ia nekat melakukan hal tidak senonoh itu karena terpengaruh video porno di internet.
Apa? Nggih, itu kecanduan nonton film porno.
Sejak videonya viral di media sosial, polisi bergerak melacak keberadaan pelaku berbekal rekaman video.
Kemudian menindaklanjuti tersebut, kita selalu segera melakukan tindakan untuk mencari keterangan saksi, kemudian kita bisa mengamankan pelakunya.
Kejadian itu sendiri terjadi pada 15 November lalu sekitar pukul 1 dini hari.
Saat itu, pelaku dengan mengendarai sepeda motor singgah di depan tempat.
Tempat indekos di Jalan Surya, jebres dan beraksi dengan mengeluarkan alat kelaminnya.
Menurut Kapolresta Solo AKBP Andi Rifai, pelaku mestinya dijerat dengan pasal 281 ke 1 KUHP dengan ancaman hukuman 2 tahun 8 bulan penjara.
Namun karena masih di bawah umur, penanganan kasusnya menggunakan upaya diversi.
Yakni pengalihan penyelesaian perkara anak dari proses peradilan pidana ke proses di luar peradilan pidana.
Sri Hartono, Solo, Jawa Tengah.